Artis Nikita Mirzani ditangkap penyidik Satuan Reskrim Polres Serang Kota Polda Banten.
Saat berada di lobi parkiran Mall Senayan City di kawasan Senayan, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Ketika itu, Nikita tengah bersama anak dan asisten rumah tangganya.
Penjemputan paksa itu dipimpin langsung oleh Kasat Reskrim AKP David Adikusuma bersama tiga anggota Polwan.
Nikita langsung dimasukkan ke dalam mobil dan dibawa ke Mapolda Banten di Serang untuk diperiksa sebagai tersangka.
Menurut Kabid Humas Polda Banten, penangkapan ini dilakukan lantaran terhitung sejak awal Juli lalu.
Nikita sudah 3 kali mangkir dari panggilan polisi.
Benar bahwa penyidik Satreskrim Polresta Serang Kota.
Telah melakukan upaya paksa berupa penangkapan.
Sekali lagi kami sampaikan berupa penangkapan terhadap tersangka NM pada hari Kamis.
Tanggal 21 Juli sekitar pukul 14.50 WIB.
Yang dilakukan di lobi utama Mall Senayan City di Jakarta Selatan.
Kamis malam ditemui di Polres Serang Kota.
Pihak keluarga dan kuasa hukum Nikita.
Zani menilai penjemput paksaan terhadap Nikita di depan umum.
Dan banyak disaksikan oleh anak-anak sebagai tindakan berlebihan.
Sebab kasus pelanggaran ITE dan pencemaran nama baik yang disangkakan kepada Nikita.
Bukan kasus keras seperti terorisme atau gembong narkoba.
Bukan berarti kita ini sesama penegak hukum menghalangi ya, menghalangi kewenangan dari pihak kepolisian.
Namun demikian, jujur kami sangat menyayangkan.
Dikarenakan sebenarnya peristiwa ini atau bisa dikatakan drama ini tidak perlu terjadi di tempat publik ya, dan di hadapan anak kecil gitu.
Nikita sebelumnya telah ditetapkan sebagai tersangka atas kasus pencemaran nama baik.
Dia diduga melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Tim Liputan CNN Indonesia.